PT Jakarta International Container Terminal memberikan surat pemanggilan.
Dan peringatan pertama kepada 541 pegawainya yang mogok kerja pada Kamis kemarin.
SP 1 yang dikeluarkan ditandatangani oleh Wakil Direktur Utama PT JICT, Riz Erivan.
Dalam surat peringatan dan pemanggilan yang terpampang di lobi kantor JICT,
Direksi mengimbau para karyawan agar menghentikan aksi mogok kerja.
Dan kembali bekerja pada hari ini.
Yakni pada tanggal 4 maksud kami pada hari Jumat kemarin.
Yakni 4 Agustus 2017.
Di mana perusahaan menegaskan apabila panggilan dan perintah bekerja ini tidak dilaksanakan,
Para pekerja yang mogok kerja akan diberikan sanksi disiplin yang lebih tegas.
Sebelumnya, sebanyak 541 pekerja PT JICT melakukan aksi mogok kerja pada hari Kamis.
Aksi ini dilatar belakangi oleh tuntutan para pekerja mengenai bonus tahunan.
Perjanjian kerja bersama, dan juga program tabungan investasi.
Sementara itu, aksi mogok pekerja Pelabuhan Peti Kemas JICT.
Sejak Kamis lalu menuai beragam pertanyaan.
Salah satunya soal gaji besar para pekerja.
Seperti yang dilontarkan Menko Maritim Luhut Panjaitan.
Dan menurut peserta aksi mogok kerja,
Data gaji pegawai yang dimiliki Luhut Panjaitan fiktif dan tidak lengkap.
Sejak tahun 2014, penyampaian aspirasi semacam ini terus dilakukan.
Di mana tujuannya untuk mendapatkan hak yang sesuai.
Bagi para pekerja dan menuntut pemutusan kontrak kerja antara Pelindo.
Dengan perusahaan asal Hong Kong, Hutchison Port Holding.
Yang diduga merugikan negara lebih dari 4 triliun rupiah.
Pernyataan tentang gaji pegawai yang dirilis Luhut Binsar Panjaitan.
Dinilai sebagai upaya untuk mengaburkan tuntutan utama para pekerja.
Dengan merilis data gaji yang dilebih-lebihkan.
Saya duga ada pihak-pihak yang sengaja mengaburkan permasalahan tadi.
Ada pihak-pihak yang sengaja mengaburkan inti perjuangan dari kami.
Yaitu mengkritisi proses perpanjangan kontrak JICT dengan mendengungkan masalah gaji.
Kemudian pertanyaannya adalah, kenapa kok gaji sudah besar tapi masih mogok?
Pertanyaan kami, saya tanya balik, apakah kami dilarang untuk mogok?
Ketika ada hak kami yang dirampas dan hak mogok merupakan hak dasar pekerja.
Yang dilindungi undang-undang, apakah kami tidak boleh menggunakan hak tersebut?